Ini yang dilakukan oleh pemerintah di Kota Bandung adalah Direktorat Jenderal Perkeretaapian Kementerian Perhubungan berencana akan menghidupkan kembali jalur kereta api di selatan Jawa Barat yang sudah berpuluh-puluh tahun tidak berfungsi.
Rencana ini mendapat dukungan dari pemerintah Provinsi Jawa Barat, setidaknya ada 4 jalur yang nantinya akan diaktifkan kembali.
PT Kereta Api Indonesia memastikan akan melakukan reaktivasi sejumlah rute kereta api di wilayah Jawa Barat yang sudah tidak aktif berpuluh-puluh tahun lamanya.
Ada 4 jalur yang akan diaktifkan kembali yang tersebar di wilayah Jawa Barat.
Rute pertama yakni Cikudapateuh Ciwidey yang berjarak 36 km yang berhenti beroperasi pada 19.
Kemudian rute Rancaekek Tanjung Sari berjarak 11 km yang berhenti beroperasi pada 19.
Banjar Pangandaran berjarak 83 km yang berhenti beroperasi pada 19.
Serta rute Cibatu Garut berjarak 19,3 km yang nantinya berlanjut hingga Cikajang.
Dengan total jarak 47,5 km.
Dari sekian banyak rute, rute Cibatu Garut yang ditutup pada September 1982 akan menjadi prioritas PT KAI.
Pemerintah ingin bahwa yang pertama ini adalah reaktivasi Cibatu Garut.
Nah, pertimbangannya pertama, Cibatu Garut ini relatif lebih pendek jalurnya, ya, hanya 19,3 km.
Kedua, ini akan lebih mudah penertibannya.
Karena jejak relnya, kemudian trek yang lama itu masih kelihatan.
Kemudian juga bangunannya yang berdiri di situ itu tidak menyeluruh.
Artinya masih ada beberapa titik yang banyak yang kosong, yang bebas dari bangunan.
Itu yang pertama.
Yang kedua, dari sisi penggunaan ya, dari sisi manfaat, maka ini akan sangat besar sekali.
Baik itu ekonomi, terutama pariwisata.
Kita tahu sendiri bahwa di Garut itu banyak sekali spot-spot wisata yang perlu.
Belum lagi hasil bumi Garut ya.
Kita tahu Garut merupakan sentra perkebunan juga di situ.
Sehingga kalau ini jadi dan kita harapkan, semua pihak mengharapkan bahwa ini bisa selesai di tahun 2019.
Maka tentu akan meningkatkan potensi ekonomi yang besar di sana.
Di Stasiun Cibatu banyak dijumpai aset peninggalan perkeretaapian masa silam.
Seperti lokomotif uap, bangunan dipo lokomotif, rumah sinyal,
Hingga dokumentasi komedian Charlie Chaplin.
Stasiun Cibatu yang merupakan titik utama jalur Cibatu Garut Cikajang.
Terletak di lintasan jalur utama Bandung Yogyakarta.
Stasiun ini erat dikaitkan dengan kisah kunjungan dari bintang komedian Hollywood.
Charlie Chaplin yang sempat berkunjung ke Cibatu Garut hingga dua kali.
yaitu pada tahun seribu sembilan ratus dua puluh tujuh dan tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh
Percabangan menuju Stasiun Garut berada di sisi timur.
Tepatnya di perlintasan jalan raya.
Jalur rel tersebut kini sudah beralih fungsi menjadi jalan beton.
Akses menuju ke rumah-rumah warga.
Selepas itu tepatnya di Kampung Loji Desa Kresek,
Terdapat bekas jembatan kereta api sepanjang 40 meter.
Warga sekitar menyebutnya dengan nama Jembatan Cikoang.
Jembatan rangka baja tersebut kini masih digunakan oleh masyarakat sekitar sebagai jalan penghubung.
Peninggalan selanjutnya yang masih dijumpai adalah Stasiun Pasir Jengkol.
Stasiun ini masih terawat.
Tulisan pasir jengkol masih terlihat di dinding.
Stasiun tersebut tidak ditempati oleh warga sebagai tempat tinggal.
Sementara kondisi rel hanya sedikit saja yang masih terlihat.
Sisanya tertutup bangunan.
Jejak peninggalan berikutnya adalah Stasiun Wanaraja dan Stasiun Garut.
Bangunan bekas stasiun Garut kini digunakan sebagai markas sebuah organisasi kemasyarakatan.
Bekas emplasemen Stasiun Garut yang luas pun kini telah berubah menjadi area pasar tradisional.
Di sebelah barat Stasiun Garut masih dijumpai bangunan menara air.
Yang terletak tidak jauh dari sumur.
Tak hanya itu, bekas rel yang kini berada di bawah rumah.
di bawah rumah warga masih dijumpai
Warga yang selama ini menempati lahan milik PT KAI di sepanjang rel mengaku tak keberatan.
Jika jalur kereta api tersebut dihidupkan kembali.
Ya kalau ibu makan ngontrak ya nggak bisa ya memiliki, ya terserah yang punya aja. Mungkin pasrah aja lah gitu kan, dulunya saya numpang, nggak punya hak. Sekarang mau diaktifkan kembali oleh yang punyanya, ya PT KAI, ya nggak bisa apa-apa, ya pasrah aja lah. Kalau saya mau mendukung sama pemerintah, silahkan saja mau digunakan.
Seandainya terlalu dekat dengan jalan kereta api, saya menerima gitu pembongkaran.
Kalau saya seandainya agak jauh, saya mau diteruskan.
Kalau dikasih ada kontrak itu diperpanjang gitu.
Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil akan membantu PT KAI dalam upaya mereaktivasi sejumlah jalur kereta api di Jawa Barat.
Menurutnya, rencana itu telah dibahas dalam pertemuan bersama jajaran direksi PT KAI.
Beberapa waktu lalu.
Jawa Barat ini dengan penduduk 50 juta, pergerakan orang dan barangnya sudah sangat terbatas.
Jadi penambahan koneksi-koneksi infrastruktur jalan dan jalur kereta api menjadi prioritas ada dalam visi misi kami.
Alhamdulillah ini disambut dengan baik oleh PT KAI.
Saat ini, PT KAI masih melakukan pemetaan wilayah serta sosialisasi terhadap warga yang tinggal di bantaran kereta api.
Termasuk mendata lahan yang akan.